Serum penumbuh tanaman yang sedang dicari-cari para pencinta tanaman merupakan pupuk cair yang dibuat menggunakan bahan-bahan organik.
Serum tanaman viral di media sosial tanah air setelah sejumlah testimoni pengguna menunjukkan pertumbuhan tanaman yang cepat dan sehat.
Serum tersebut bahkan disebut bisa menyembuhkan tanaman yang sudah sekarat.
Pemrakarsa serum tanaman di Indonesia adalah No Brand Plant.
Menurut mereka, dibutuhkan waktu 4 bulan untuk menyempurnakan formula serum tanaman.
Waktu itu saya lagi bikin pupuk cair.
Jadi menggunakan bahan-bahan yang ada di rumah ini yang organik, sayur, buah gitu.
Dijadiin, dimasukin ke tong komposter, dari itu diambil, sebenarnya kan itu namanya pupuk cair.
Tapi berhubung apa namanya?
Majornya marketing gitu, pakai nama pupuk tuh pupuk cair udah biasa.
Pupuk cair, hormon gitu.
Jadi waktu itu ngomong sama si Hans juga, kita tuh butuh sesuatu, Hans.
Butuh namanya jangan pupuk cair, jangan hormon.
Jadi orang pas denger langsung kayak apaan tuh gitu.
Si partner si Hans nyeletuk, serum sok.
Ternyata 100 botol itu terjual dalam waktu 48 menit.
Pertama kali launching.
No Brand Plant mulai menjual serum tanaman pada Juni 2020.
Mereka menjual 4 jenis serum untuk beragam jenis tanaman dengan kisaran harga Rp59 hingga Rp130.000.
Melihat respons yang baik dari masyarakat, bisnis serum tanaman mulai menjamur.
Ara Indonesia merupakan salah satu penjual serum tanaman yang mulai berbisnis pada September 2000.
Mereka juga menggunakan bahan-bahan organik untuk membuat serum.
Jadi dari hasil laut ini kita olah lagi, lalu kita campur dengan beberapa bahan-bahan tambahan.
Semuanya organik, ada dari kelapa yang sudah difermentasi, ada dari asam amino, dan banyak unsur-unsur lain dicampurkan, makanya jadilah serum ini.
Jadi semua bahannya organik dan aman banget untuk semua tanaman.
Penggunaannya, serum dicampur dengan air sesuai anjuran dan disiramkan pada tanaman seminggu sekali.
Meski banyak testimoni tentang kemanjurannya, apakah serum cukup untuk menghidupi tanaman?
Sebenarnya tanaman itu kan memerlukan suplai hara itu dari makro dan mikro.
Jadi hara makro nanti disediakan oleh pupuk makro.
Saya tidak harus menyebut mereknya, tapi yang makro itu misalnya unsurnya adalah N, P, dan K.
Kalau sudah dilakukan dengan pemupukan cair, tadi yang disebut dengan bentuk serum dan sebagainya, cukup atau tidak?
Kalau kandungan dari zat itu memenuhi untuk kebutuhan tanaman, barangkali oke.
Tapi kalau tidak, berarti dia perlu tambahan untuk memenuhi kebutuhan tanaman dalam pertumbuhan dan perkembangannya.
Beberapa hal yang harus diingat dalam penggunaan pupuk adalah dosis, jenis pemupukan sesuai jenis tanaman, dan tempat pemupukan, baik di tanah, daun, atau batang.